Kobaran api di perkampungan Kelurahan Gudang, Kota Bogor berhasil dipadamkan pada Senin sore.
Setidaknya 50 rumah hangus terbakar dan lebih dari 300 warga terpaksa mengungsi di selasar gedung sekolah terdekat.
Kobaran api ini membakar pemukiman padat penduduk di Kelurahan Gudang, RT 5, RW 1, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor, Senin siang.
Bahkan tiupan angin kencang membuat api merambat cepat hingga meluluhlantakkan perkampungan setempat.
Akibatnya, ratusan warga panik berhamburan keluar gang.
Mereka ketakutan lantaran terdengar beberapa letusan mirip letusan tabung gas.
Sebagian warga bahkan histeris pingsan karena melihat perkampungannya ludes di amuk api.
Langsung kena semua? Langsung kena semua, Pak.
Ada berapa ini?
Kurang lebih 15 rumah ya.
Ya, hari ini terjadi kebakaran di Kelurahan Gudang RT 5 RW 1.
Sedang diupayakan oleh teman-teman dari Damkar untuk memadamkan.
Kita sendiri belum tahu nih asal api dari mana, kemudian jumlah korban materi pun kita belum tahu.
Sekarang sedang dalam pemadaman.
Kebakaran bisa dipadamkan pada Senin sore.
Sedikitnya ada 50 unit rumah hangus terbakar.
Ratusan warga korban kebakaran pun terpaksa dievakuasi ke dalam kelas sekolah terdekat.
Ada 67 kepala keluarga kehilangan harta benda serta tempat tinggal akibat terbakar.
Beruntung peristiwa tersebut tidak menelan satupun korban jiwa.
ibu berapa orang buat di rumah bu
Kita ada dua keluarga, Pak. Alhamdulillah selamat.
Berapa rumah, Bu?
Ibu sekarang gimana?
Ini tinggal di mana, Bu?
Tempat tadi yang kebakaran sementara ngungsi.
Habis semua.
Habis semua, rumah nenek, mas kenangan masa kecil di situ habis, baju habis.
Ada yang susah.
Anak sekolah juga udah ada habis.
ada berapa orang buat tinggal di rumah bu
Saya sama keluarga saya empatan.
Di rumah atas nyanyi saya, sama bibi saya banyak.
Suami saya juga tadi untung lewat depan.
Kalau enggak mah suami istri juga ketakutan kena.
Jelang petang, sejumlah bantuan juga mulai mengalir dari pemerintah.
Dapur umum pun disediakan untuk mensuplai makanan warga.
Tim Liputan, Transmedia.